Ketua Majelis Ulama Indonesia Maruf Amin meminta Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Menyebut siapa elit politik yang suka menipu rakyat.
Hal ini bertujuan agar tidak ada spekulasi elit politik yang dimaksud.
Maruf juga meminta Prabowo tidak membuat pernyataan yang menimbulkan kegaduhan.
Elitnya mana, orangnya mana, tunjuk aja.
Jangan lempar begitu, yang kena siapa nanti? Ini.
Ini saling tunjuk kita, oh kamu kali ya, kamu nanti gitu.
Jangan melempar tidak jelas.
Kalau mau lempar tinggal tunjuk nama.
Tunjuk nama, tunjuk hidung.
Tunjuk hidung saja ya.
Nah, kita ini makanya saya suka beliau Pak Jokowi itu yang penting kerja.
Tidak usah mengucap.
Politik itu kan sebaiknya tidak diucapkan.
Tapi dilaksanakan, dikerjakan.
Jadi kerja, kerja, kerja gitu.
Jadi jangan bikin statement yang bikin gaduh aja.